Sebagai bakal calon gubernur.
Edi dipasangkan dengan pengusaha muda Musa Rajekshah.
Di Provinsi Jawa Barat, PKS mengusung Purnawirawan TNI Sudrajat.
Dipasangkan dengan politikus PKS yang juga Wakil Wali Kota Bekasi Ahmad Syaikhu.
Sedangkan di Kalimantan Timur, mantan Bupati Kutai Timur Isran Noor.
Akan didaftarkan dengan pasangan Hadi Mulyadi.
Sayangnya, niat PKS untuk mengusung calon sendiri bersama koalisi reuni di Jawa Timur.
Masih terganjal calon yang hingga saat ini belum ditemukan. Untuk Pilkada Jawa Timur itu masih sangat dinamis ya, seluruh partai juga masih sangat cair. Jadi jangan mengira apa yang terjadi sepertinya seolah sudah mapan semuanya, tapi itu semua masih bisa berubah setiap saatnya. Ya, ya termasuk tentu saja, karena dua itu adalah kader terbaik bangsa yang bagi
Keadilan Sejahtera maupun juga kita dengar dari Partai Gerindra maupun PAN.
Itu merupakan figur-figur yang ya bersahabat ya dengan kami dan juga unggul untuk kita dukung.
Tetapi tentu saja ya konfigurasinya tentu saja ini bisa sangat cair ya.
Mudah-mudahan nanti mengerucut beberapa hari ke depan.
Partai Keadilan Sejahtera PKS dipastikan solid mendukung Sudirman Said.
Sebagai bakal calon gubernur Jawa Tengah pada Pilgub Jawa Tengah 2018.
Saat ini PKS.
Dan partai pendukung lainnya.
Tengah mencari bakal calon wakil gubernur yang akan menemani Sudirman Said di Jawa Tengah.
Dan kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Teddy Zuhairi di Hotel Bidakara, Jakarta Selatan.
Tadi apakah koalisi Gerindra, PAN,
Kemudian akan berlaku untuk semua daerah.
Titik mana saja yang belum.
Menemukan titik terang siapa yang akan dicalonkan sebenarnya dari PKS?
Selamat sore, Putri.
Seperti kita tahu bersama bahwa hari ini
Partai Keadilan Sejahtera melakukan konsolidasi.
Untuk mengumumkan pasangan calon kepala daerah.
Baik tingkat provinsi, kemudian kota dan juga kabupaten.
Ada 116.
Pasangan calon kepala daerah tadi yang diumumkan.
Dan kita tahu bersama tadi diumumkan bahwa dari 116 ini.
Ada 13 calon kepala daerah untuk tingkat provinsi.
Yang disampaikan oleh pihak Partai Keadilan Sejahtera.
Di mana dari 13 kepala daerah tingkat provinsi ini.
Hanya ada 3 provinsi dari Pulau Sumatera yang disebutkan.
Ada Sumatera Utara, kemudian juga ada Riau, Lampung.
Untuk wilayah Pulau Jawa hanya ada Jawa Barat.
Belum diumumkan siapa yang diusung sebagai kepala daerah tingkat provinsi untuk Jawa Timur.
Hanya Jawa Barat tadi yang disampaikan.
Kemudian NTB, NTT, Kalimantan ada dua, Kalimantan Barat dan Kalimantan Timur.
Juga begitu di Sulawesi hanya ada dua, Sulawesi Utara dan Sulawesi Selatan.
Kemudian ada di Maluku, Maluku Utara, dan juga Papua.
Kalau pertanyaan Anda, Putri,
Tadi hanya ada 5 yang bisa disebut sebagai partai koalisi reuni.
Yang dilakukan oleh pihak PKS, kemudian Gerindra dan juga PAN.
Kita tahu bersama daerah-daerah yang dilakukan koalisi reuni oleh Partai PKS, PAN, dan Gerindra ini.
Ada di Provinsi Sumatera Utara.
Kemudian Jawa Barat, Kalimantan Timur, Jawa Tengah, dan Maluku Utara.
Tapi dari 5 provinsi ini kita bisa melihat dua yang mungkin jadi perhatian umum.
Misalnya Sumatera Utara mengusung nama Letjen Edi Rahmayadi.
Pangkostrad yang saat ini masih aktif.
Tapi mengaku sudah mengirimkan surat pengunduran dirinya kepada Panglima.
Dan tadi juga hadir di acara ini.
Letjen Edi Rahmayadi yang mengaku bahwa ini sedang dalam proses.
Tidak ada masalah.
Mengenai komunikasi dengan pihak internal TNI.
Dan dirinya yakin bahwa surat segera pengunduran dirinya akan diterima.
Dan dia tetap konsisten untuk diusung maju sebagai pasangan gubernur.
Dan juga wakilnya di Provinsi Sumatera Utara.
Dan juga selain Sumatera Utara yang menjadi perhatian tadi juga adalah Jawa Tengah, Putri.
Di mana dari koalisi reuni ini sampai hari ini.
Siapa yang menjadi pasangan dari Sudirman Said.
Yang kita tahu bersama Sudirman Said ini pernah mengisi posisi sebagai Menteri ESDM di Kabinet Kerja Joko Widodo.
Namun tadi disampaikan oleh salah satu petinggi di PKS.
Yang menyebutkan bahwa dalam waktu dekat mungkin mereka akan segera mengumumkan.
Siapa nanti yang akan mendampingi Sudirman Said untuk maju di Pilkada Jawa Tengah.
Dan mereka mengaku juga masih melakukan konsolidasi internal dengan pihak-pihak terkait.
Tentu saja dalam hal ini Gerindra dan juga PAN.
Untuk mengerucutkan mencari nama yang tepat mendampingi Sudirman Said.
Ada juga Jawa Timur, ini Putri yang menarik.
Karena juga belum sama sekali diumumkan siapakah calon gubernur dan calon wakil gubernur yang akan diusung PKS.
Tadi dari 116 pasangan bakal calon kepala daerah yang diusung PKS.
Apakah ada nama-nama yang menurut Anda cukup mengejutkan yang diusung PKS?
Saya tidak melihat ada nama-nama yang mengejutkan, Putri.
Tapi mungkin kalau bisa saya ulang kembali.
Itu tadi yang masih ditunggu-tunggu banyak orang.
Masih ingin diketahui oleh mungkin pihak-pihak lain yang berseberangan dengan partai PKS sendiri.
Siapa nanti yang dijagokan untuk wilayah misalnya Jawa Timur ini.
Tadi pihak PKS juga.
Petinggi PKS tadi kami bertanya langsung dengan Presiden PKS Sohibul Iman.
Kemudian juga petinggi PKS yang lainnya mengenai posisi untuk Jawa Timur.
Siapakah yang akan diusung? Menurut pihak PKS bahwa dinamika ini masih akan terus berkembang.
Mungkin bisa saja di detik-detik terakhir ada perubahan yang akan mengejutkan banyak pihak.
Dan akan menjadi perhatian publik mengenai siapa nanti nama yang akan diusung.
Oleh Partai Keadilan.
terima kasih tani
Ini untuk di Provinsi Jawa Timur.

Terima kasih Teddy Zuhari dari Jakarta Selatan.